Kalau Akang sekarang pensiun.
Bukan berarti Akang tidak bisa ngeberesin semua.
Tapi Akang sudah mengambil keputusan.
Mengambil jalan baru.
Nunggu Akang di surga.
Katanya kamu sempat jadian ya?
Katanya sekarang udah putus ya?
Supaya kalau aku sering nemenin kamu makan siang.
Aku nggak perlu merasa bersalah.
Yang lain ke mana?
Kenapa nggak pakai motor aja?
Emang berapa orang yang mau ikut?
Tadi saya bilang yang mau ikut olahraga, ikut aja.
Saya udah kasih tahu tempatnya.
Jalan duluan.
Kamu Sabtu libur kan?
Sabtu malam Minggu kita mau ke mana?
Kamu sama aku.
Ada urusan keluarga.
Memangnya kamu sudah berkeluarga?
Udah gede.
gw udah kedeki
Mau bukain pintu pagar.
Kan udah saya buka.
Biar sama saya aja.
Mau dipesenin kopi?
Yang nutup pintu pagar saya atau kamu?
Mau saya pesenin kopi sama Imas?
Tadi kan udah nanya gitu.
Di bawah sudah main sikut dan main sikat.
Kamu harus tahu.
Anak buah kamu juga.
Kita ini ada di atas bukan karena kita yang mau.
Tapi karena orang lain menerima.
Iya.
Semenjak Ece.
Sakit. Akang.
Telah.
Si Jamal bukan hanya mau.
Tapi juga mau duduk di tempat Akang.
Pikirannya sudah menular ke orang lain.
Tapi mereka nggak punya nyali yang cukup.
Tempat kamu bukan di sebelah sini.
Dia bersekongkol sama kamu.
Dia juga yang berkhianat dari kamu.
Kamu pasti marah.
Sekarang kamu mau apa sama dia?
Kalau Akang sekarang pensiun.
Bukan berarti Akang tidak bisa ngeberesin semua.
Tapi Akang sudah mengambil keputusan.
Mengambil jalan baru.
Nunggu Akang di surga.
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
nunggu akang di surga
Akang sudah pensiun.
Tapi Akang tidak mau bisnis ini bubar sekarang.
Bisnis ini melibatkan banyak orang.
Mereka adalah pemilik saham bisnis ini.
Mereka lah yang membuat kita-kita ini ada.
Kalau kamu ikut mundur.
Banyak orang yang mengincar posisi kamu.
Dan tempat yang pernah Akang duduki.
Akan terjadi perang besar.
Akan banyak jatuh korban.

lakukan peneliti yang terus menyebut

akan diredakan untuk diberikan air
Semua orang kita.
Kumpul di markas besar.